Ya Allah, Bapak.
Cuma pengen lihat dia orang di situ.
Enggak.
Jangan ngapa-ngapain.
Sejumlah orang tua yang hendak menengok anaknya.
Sempat bersitegang dengan petugas.
Karena tidak diizinkan masuk ke Polres Jakarta Utara.
Petugas berdalih ratusan pelajar yang ditangkap.
Pasca aksi massa tolak RUU Cipta Kerja sedang didata.
Sehingga orang tua yang hendak menemui anaknya diminta bersabar.
Polres Jakarta Utara mengamankan sebanyak 296 pelajar dari berbagai sekolah.
Para pelajar ini diamankan dari sejumlah tempat.
Karena diduga hendak berdemo menolak Omnibus Law.
Polisi juga mengamankan ratusan kendaraan roda 2.
Yang digunakan para pelajar ini.
Para pelajar tersebut kemudian dibariskan di halaman Polres Jakut.
Sesuai protokol kesehatan.
Oh, sampai sekarang belum pulang? Belum. Oh, emang tahu infonya ikut ke mana ke mana, Bu? Dari rumah sih tadi siang ada. Ini baru apa? Saya dengar ada info anak-anak ditangkap di sini kan, makanya ini saya mau cek gitu. Oh, gitu. Pencarian anak pasca demonstrasi tolak RUU Cipta Kerja.
Juga terjadi di Surabaya.
Puluhan orang tua mendatangi Mapolrestabes Surabaya, Jawa Timur.
Untuk mencari keberadaan anak mereka yang belum pulang ke rumah hingga Kamis malam.
Keluarga khawatir anggota keluarganya ikut terlibat dalam aksi demo yang berujung kerusuhan.
Nyari itu keterangan adik saya ada di mana gitu.
Artinya info saja ada di mana, keberadaan saja.
Saat ini sedang?
Ya, sedang nunggu informasi, katanya suruh pulang besok jam 2.
Kan pastinya panik mas artinya.
Adiknya Belum tahu posisinya di mana.
Katanya disuruh ke kan.
Ini ternyata ke sini juga kita tidak bisa memberikan data.
Tim Liputan CNN Indonesia.